Presiden Joko Widodo hari ini menggelar kunjungan kerja ke Provinsi Lampung.
Salah satu agendanya adalah mengecek jalan rusak yang viral di media sosial.
Dalam video yang dikirimkan oleh Biro Kepresidenan.
Terlihat mobil yang dinaiki Presiden Joko Widodo melintasi Jalan Terusan Ryacudu, Lampung.
Yang kondisinya berlubang dan banyak genangan.
Rombongan kepresidenan terlihat cukup kesulitan melintasi jalur tersebut.
Presiden Joko Widodo meminta agar jalan rusak di Provinsi Lampung.
Yang dikeluhkan oleh masyarakat dapat segera diperbaiki.
Menurut Joko Widodo, pemerintah pusat melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Akan mengambil alih pengerjaan perbaikan jalan.
Jika Pemprov maupun Pemkab Lampung tidak mampu melakukan perbaikan.
Menurutnya infrastruktur jalan yang baik sangat penting.
Untuk mendukung mobilitas baik barang maupun masyarakat.
Sehingga bisa menekan biaya logistik yang nantinya akan berpengaruh pada pengendalian inflasi.